Masih di After 10, tim pencarian korban longsor di Desa Ngetos, Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur berpacu dengan waktu.
Cuaca dan potensi longsor susulan menjadi tantangan sekaligus ancaman bagi mereka saat mencari lebih dari 20 warga.
Yang menjadi korban bencana longsor pada Minggu 14 Februari lalu.
Tim pencarian melakukan plotting pembagian untuk personel yang bisa masuk ke titik lokasi longsor.
Ini digunakan sebagai cara untuk memaksimalkan proses pencarian dan juga keselamatan bagi para personel di lapangan.
Mengingat tepat di atas bukit yang longsor tersebut masih terdapat retakan yang bisa suatu saat turun dan mengancam keselamatan para personel di lapangan.
Saya bersama Bapak Wayan Suyatna.
Apa yang dilakukan personel di lapangan, terutama tim ekskavator ini ketika turun hujan semalam, Pak?
Apa yang mereka harus lakukan dulu?
Jadi pada saat turun hujan kemarin kita hentikan pencarian.
Kenapa demikian? Kita mengantisipasi longsoran-longsoran yang terjadi.
Karena di situ daerahnya masih labil, maaf di bagian kanan itu masih ada retakan, bagian kiri juga sebelah sini masih ada retakan.
Di titik mana fokus pencarian dan di sebelah mana Pak retakan itu yang masih terjadi?
Karena dari informasi ada 30 cm Pak ya, retakan di atas itu Pak.
Baik, jadi untuk sementara saat ini kita fokuskan pencarian.
Di titik A, sektor A sebelah kanan, yang sektor B sebelah kiri.
Jadi timbunan-timbun yang terjadi di situ kita bersihkan semuanya.
Karena ini kan jumlah personil juga cukup banyak.
Nah, untuk menjamin keselamatan mereka juga, strategi apa, Pak, yang dipakai?
Jadi karena jumlah personil cukup banyak.
Untuk mengantisipasi itu kita nggak mengerahkan semua personil, tapi secara bergantian, Mas.
Jadi bergantian, jadi ada 10 orang yang berada di sektor A, 10 orang yang ada di sektor B.
Kemudian eksavator-eksavator, kita antisipasi itu semua.
Untuk membagi personil di sini ada tim relawan yang siap dikerahkan untuk mengevakuasi bila ditemukan korban.
Apa yang dilakukan tim untuk memulai operasi setiap pagi kalau di malam hari ada hujan?
Misalnya membuka jalan kembali atau bagaimana Pak? Baik.
Seperti kemarin, itu diguyur hujan dari jam 11 hingga jam 4 sore.
Jadi untuk pencarian di hari yang kelima ini kita melakukan asesmen dulu, Pak.
Yang pertama kita assessment dengan drone.
Drone kita lakukan untuk melihat situasi.
Apakah terjadi longsoran-longsoran baru, kita antisipasi dengan itu.
Kemudian yang kedua, mengerahkan K9, anjing pelacak.
Itu untuk mengantisipasi timbunan-timbunan di mana korban itu berada.
Sehingga efektif dalam badan pencarian.
Dilakukan itu asesmen dari eskavator.
Lakukan pemadatan dulu sehingga jalan yang dilalui agak bersih kemudian agak padat.
Baru kita lalui menuju ke sektor A tersebut.
Evakuasi dilakukan dengan sangat hati-hati.
Mengingat tubuh korban sudah tertimbun selama 5 hari.
Kamis 18 Februari siang, ada 5 korban yang ditemukan dan berhasil dievakuasi.
Artinya, menyisahkan satu lagi korban yang masih tertimbun.
Total ada 20 korban yang berhasil dievakuasi.
Dua di antaranya diangkat dalam kondisi selamat.